Pasar Sumber Arta, Caman, Bekasi Barat, hingga perempatan BCP Bekasi Selatan. Para pemudik sepeda motor memilih jalan di malam hari untuk menghindari terik matahari. Ke mana? Ke Bumiayu. Mana? Ke Purwokerto. Purwokerto. Ya. Ini dari mana? Dari Jakarta. Jakarta. Ya. Memang setiap tahun mudik pakai motor?
Baru satu kali ini. Sebelumnya mudik pakai apa? Bis. Pakai bis. Ya, pakai bis. Ini kenapa nggak pakai bis? Lagi mudik bawa motor. Namanya konvoy. Oh, konvoy. Berapa jam biasa perjalanan, Mas? Hah? Berapa jam biasanya? 7. 7 jam. Di ruas Jalan Pantura Subang, arus pemudik sepeda motor menuju Jawa Tengah dan Jawa Timur Minggu pagi sudah mengalami peningkatan. Pemudik sepeda motor meningkat karena Senin sudah memasuki libur anak sekolah dan sebagian sudah libur kerja. Di antara
Mudik terdapat berpenumpang lebih dari 3 orang dalam satu sepeda motor. Diperkirakan sekitar 8 jam. 8 jam ya? 8 jam. Nah, ini berapa orang? 4 orang. Kenapa pakai motor kan ini? Biasanya kan 4 orang, apakah nggak riskan, Bang? Biasa, Bang, masalah Ekonomi. Ekonomi lah ya. Artinya lebih menghemat ya? Lebih hemat pakai motor. Di antara para pemudik, sebagian membawa barang bawaan berlebih.
Barang dipasang di bagian belakang sepeda motor yang terikat dengan kayu.
Tim Liputan CNN Indonesia.